Sejak kemenangannya di ajang Miss Grand International 2017 Oktober lalu,
Maria Jose Lora mulai berkunjung ke berbagai negara.
Untuk melaksanakan tugasnya sesuai dengan visi dan misi Miss Grand International.
Yaitu menghentikan peperangan dan kekerasan.
Setelah Thailand dan Tiongkok, negara berikutnya yang dikunjungi adalah Indonesia.
Di hari pertama sampai di Jakarta, Maria langsung mengunjungi Kota Tua.
Tak lupa mengenakan pakaian khas kebaya encim.
Maria pun berinteraksi dengan masyarakat yang sedang berada di sana.
Maria makan malam bersama Presiden Miss Grand International Nawat Itsaragrisil.
Yang juga Putri Pariwisata 2000.
Serta Miss Grand International 2016 Ariska Putri Pertiwi.
Juga hadir di pertemuan dengan Menteri Pariwisata Indonesia Arief Yahya.
Dalam ajang Miss Grand International, Maria berhasil melampaui runner-up 1.
Sementara bicara perwakilan Indonesia,
Dea Gusti Rizkita berhasil masuk dalam urutan top 10.
Dan membawa pulang gelar Best National Costume.
Wanita yang gemar membaca buku tentang pengembangan diri dan motivasi ini.
Yakin ambisi terbesarnya adalah memberdayakan.
Dan secara aktif bekerja sama untuk mewujudkan versi terbaik dari setiap orang.
Berkaitan dengan versi terbaik bagi Maria,
Harapan akan perdamaian di dunia dapat terwujud jika masyarakat mengerti.
Bahwa perdamaian adalah tanggung jawab mereka.
Sebab Maria merasa banyaknya perilaku kekerasan dan dampak peperangan.
Yang terjadi dalam kehidupan sehari-hari.
selalu berkecuali sehingga tidak kalah cantik
Karena sudah hadir bersama kami di Studio 3 CNN Indonesia.
Hai, welcome.
Also National Director Miss Grand Indonesia Dikna Faradiba.
Dari Indonesia ya Dikna ya.
Halo. Dan juga ini ada Presiden Miss Grand International.
Mr. Nawat Itsaragrisil.
Sawadee krap. Okay, maybe before I want to
Say something to Maria first. It's
In Spanish because you're from Peru, right? Oh, you speak Spanish?
Translate. Like, where
Where's my, oke.
Maybe like welcome to Jakarta.
I forget how to say. Buenos, buenos dias. Buenos dias.
You could reply her in Bahasa. Yes.
Ya, karena tadi sesungguhnya saya udah taruh contekan cuma hilang.
Karena saking cantiknya ya.
How's your support for this? For the first time, Indonesia have a Miss Grand International for Indonesia.
We working with Indonesian people 5
Years already. This is
The sixth year. So I think Indonesia a lot of powerful house for the beauty queen. Beauty.
Queen not just a contest.
Contest finish when you get the winner one.
Right? But the powerful of the lady, I think we have to use useful a lot of things to explore Indonesia to the world.
So that's why I want to get independent Miss Grand Indonesia.
Because it was many.
Years ago, I cannot do anything much because of belonging by one company.
And they have so many crowd in the same company. If
Want to do some outstanding, something different, something special. We
Cannot do this because of, oh, okay, they care about another crowd, this crowd, that.
Crowd, so many crowd. So that's why we come here just for sitting and
Back, I think I lose a lot of opportunity to help Indonesia.
People. Yesterday evening, a lot of Indonesian fans coming.
I'm very appreciate.
So that's why I talking by myself. I will.
Come back and like a
My second home, I feel very happy. I'm not.
Sweet talk. I feel very
Happy because of you know how many population here.
270 million.
It's big power. You can do whatever you want. You
Do a lot of things.
Opportunity is the most important.
So that's why I don't want anyone monopoly.
I want give opportunity to young generation.
Good, very.
Memiliki banyak sekali apa ya potensi-potensi yang masih harus.
Digali dan juga Mr. Nawat ini merasa sangat senang ya karena sambutan yang luar biasa atas kedatangan Miss Grand International dan juga program-programnya.
Saya juga I'll be waiting your answer about.
This, but kita we have to hold it for a moment.
Karena we have to menjelang commercial break.
Gitu. Campur-campur jadi bahasa Inggrisnya.
Masih bersama kami di After 10 dan masih juga bersama Miss Grand International 2017.
Sampai belebet ya juga Mr. Nawat dan juga Mbak Dikna di sini.
Sekarang kita mau tanyakan juga ke Miss Grand International dengan begitu banyaknya tugas yang diemban.
But how do you
Feel? Have you ever feel that do you have any
Personal experience before about this campaign or what is the
Feelings that you ever felt during your duty so far? Well, thankfully, I have not gone through any.
Any type of war myself in my country. I know when I was born, actually they were going through.
Person, and I always like.
To help people with what I can. And before maybe I didn't know what I wanted.
To do, but I always knew that I wanted to travel the world.
Help in whatever was.
Possible. So now I am doing it.
Of course, I see a lot of different.
Things to every country that I visit.
And I do get sad.
I'm very sensitive and compassionate.
But I try to crying is not going to.
Do anything. Of course, I want to help in
I can and with what I've learned. You share also the story. Yes, of course. This

Many more. And
I know that more experiences are going to come. So I

oh sangat keras hati
Itu kayak one of a kind harus menjadi seorang pageant.
Bukan hanya cantik, tapi tanggung jawabnya juga besar.
Begitu. Dan itu juga yang harus dikembangkan nanti dengan Mbak Dikna ya.
Dan juga tim yang untuk bagaimana agar bisa satu tujuan dengan Grand International nanti.
Dan sesuai dengan moto dari Miss Grand International.
Untuk Miss Grand Indonesia sendiri kita mempunyai tema beauty.
Bahwa kecantikan itu ada di dalam keberagaman.
Dan sebuah keberagaman itu adalah kecantikan.
Sesuai juga dengan semboyan kita Bhinneka Tunggal Ika.
Dan yang kita cari di sini.
Kembali lagi, orang selalu menganggap beauty pageant itu hanya physically dari segi luarnya.
Tapi kita akan berusaha semaksimal mungkin untuk mengajak dan sama-sama meng-create.
Para generasi wanita muda Indonesia di dalam laungan Miss Grand Indonesia.
Untuk memiliki yang pasti jiwa sosial ya.
Karena bagaimanapun segala sesuatu itu harus ada basicnya, dasarnya.
Dan yang pasti salah satunya dengan pendidikan yang kita miliki. Gitu.
Nice. Maybe the last question for Mr. Nawat.

Because he's a TV person.
This also. Don
No, it's not. Mr. Q&A. Mr.
We're talking about the Miss Grand Indonesia that will be held in this February.
That we also know that the 2016 winner of Miss Grand International is from Indonesia also.
Ariska Putri Pertiwi.
So, what do you think about Indonesian women that have
I am very happy to open the new door for Indonesian.
People. You know Aliska Puti Pertiwi, she's the first and ever from Grand Slam.
Pageant. She's the first winner one.
So that's why after that, everybody turn their face, look at Indonesian.
Waiting for Indonesian for other pageant gonna win.
So that's why this year you have another winner, right? Yes. But.
The powerful house of beauty pageant in Indonesia, you are one of the best on the front row. I'm not sweet talk. You have to.
Have to see.

This year or next year because of quite.
Long time. And you have many population, you have more chance, but why so quiet long I also
Open by Aliska. Time Indonesia.
tidak ada waktu di indonesia
Yes, ini waktunya untuk semua perempuan-perempuan Indonesia untuk come out. Harus percaya diri dong.
Karena Indonesia itu penuh dengan potensi, apalagi wanita-wanita cantik dan juga cerdas.

Women are has a big opportunity to win a beauty pageant. Me, Yesterday. Right?

They're all strong women. They talk very well. They're intelligent, and they know what they want.

Little secret that Maria has a special hobby to doing salsa. She's going.

Dance salsa together. Maybe you can.
A simple trick. And
Of us just standing. Simple. Okay. Okay. Show you. Oke. Okay, so Maybe you

Music. Oh, berdirinya harus cantik. So it's one.
Two, one, two. That's the easiest.
Sale el viento rápido. Agak-agak agak-agak offbeat ya. Actually, We're ready for the refrain. Okay. Volar. Oke.

Go.
Really? This is Hawaiian.
It's more like.
Y volando, volando feliz.

Oh, that's nice.

Yeah, you know what? When I dance salsa, I feel so
benar ini lebih seperti dangdut dan jaipong
Ini kayak penggabungan apa joget dangdut dan jaipong from Indonesia.
Ada juga campuran tarian Hawaii-nya juga tadi ya, menggoyangkan pinggang.
Tapi senang sekali pastinya kita sudah kedatangan ya dengan Miss Grand International, juga. Maybe Yeah, the
Last time before we close this segment.
Maybe I should asking like your opinion and maybe.
Your message for all the women all over the world who's really have a
yang benar benar berkegiatan menjadi salah satu pemenang seperti maria
Miss Grand International, we're not searching for the most beautiful girl for the winner.

Important how are you smart because you have to.
Traveling around the world, you have to speed, you
Program, go to see very important person like a president, prime.
Minister. So how you can present yourself, our organization, how you say that is a
You see Maria, she can speak by herself. She
Can communicate with anyone. That is most important.
The girl we searching for. Oke. Yeah. It's Maria's Turn to give opinion or maybe advice to all the women. Nice.

Important thing is to really go.

Risk, because nothing comes easy. So, and if you don't take the risk, you will never know.
So I think just really go after what you.
Focus and work.
Hard for what you want. So take a risk.

You have a message.

As Mr. Nawat said that
Usia saya yang masih muda bisa menunjukkan dan membuktikan bahwa usia bukan lagi patokan kita untuk bisa berkarya.
Saya Digna usia masih 24 tahun dan saya bisa berani untuk mengambil tantangan ini.
Karena saya pikir ini adalah waktunya para generasi muda untuk berkibar.
Betul, berarti harus percaya diri, jangan melihat dari usianya tapi juga kemampuan yang luar biasa.
Dan juga tadi tinggi badannya tidak sampai
Saya harus ke kantor. Benar sekali.
Benar sekali.
Jadi bakat dan keberanian yang dimiliki. Iya.
Tapi sayangnya pembicaraan kita dan seru-seruan hari ini harus ditutup because we have to close this program.
So, demikian After 10 kali ini.
Jangan lupa untuk perbaharui selalu informasi ada hanya di CNN Indonesia.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Sampai jumpa dan juga ini saya sampai ke
Karena ada satu permintaan dari produser. Benar sekali. Minta salsa lagi. So we have to dance salsa anymore. We do it again. Sampai jumpa. Pienso que un sueño parecido no volverá más.
De azul. Y de provisa el viento rápida me llevó y me hizo volar en el cielo infinito.
Volare, oh, cantare, oh, oh, nel blu dipinto di blu, felice.